Udah nggak ada yang beli lagi.
Bukan, tapi akunya aja yang udah bosen.
Bosen aja, tiap hari kerjanya cuma ngeliatin HP sama tablet mulu.
Iya ya, gue aja kalau tiap hari kerjaannya ngeliatin HP terus mata gue bisa pusing.
Ih, Mas Pur apaan sih?
Maaf mbak, nggak jadi.
Bu, Bunga capek.
Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian.
Bunga capek, Bu. Masa disuruh main di sungai?
Ih, kamu ini indak belajar pepatah apa di sekolah?

mungkin saja sekarang kita capek
Bersenang-senang ke.
Kemudian.
Mungkin saja sekarang kita capek.
Tapi nanti kalau restoran kita laku, kita dapat untung.
Kalau dapet untung beli baju baru ya.
Bunga pengen beli rompi lengan buntuang.
Kalau untuang ya ditabuang.
Oh, ibu mah emang gak punya uang.
Kalau punya mobil, kenapa mau jadi tukang ojek, Bang?
Mending jadi supir aja.
Lah itu kuncinya.
Nemu di mana?
Saya lagi nyari yang punyanya sampai keliling-keliling.
Bang, ini ada alarmnya, Bang.
Mending abang keliling-keliling aja.
Sambil mencet alarmnya.
Ini kuncinya, Bang.
Makasih, Pak. Iya, makasih Bang Ojak.
Udah nggak ada yang beli lagi.
Tapi akunya aja yang udah bosen.
Tiap hari kerjanya.
Gue aja kalau tiap hari kerjaannya ngeliatin HP.
Terus mata gue bisa pusing.
Mas Pur apaan sih?
masa mata juga terpopulin
Pak Haji mau ke mana?
Sekalian nitip dah.
Tadi orang jatuhin kunci.
Speaker masjid buat manggil orang sholat.
Bukan buat umumin barang hilang.
Mas Pur udah makan?
Makan lagi yuk.
Wah, kayaknya enak tuh.
Tapi enggak ah.
Aku lagi bokek.
Gue yang traktir.
Enggak ah, masih kenyang.
Tadi aku habis makan mie goreng.
Mana itu kunci mobil teman saya.
Kamu dari mana, Jak?
Habis nyari yang punya kunci.
Terus kata dia,
Udah kuncinya pegang aja mobil-mobilnya.
Ya kagak lah. Lapar lagi. Kagak, mah.
Babe kenapa, mah?
Lama amat lu.
Nggak pakai gula, Be?
Kunci mobilnya disimpan aja di kantor polisi.
Ntar kalau ada yang nyariin gimana?
Ya kamu antar aja tuh ke kantor polisi.
Emang kantor polisi tempat penitipan kunci?
Bukan penitipan kunci atuh, Pur.
Tapi minta tolong buat disimpankan.
Alah, sama aja.
Ntar kalau lu di sono malah ditanya-tanya.
Di mana? Jam berapa?
Ya enggak atuh, Pur.
Ya terus gue mesti gimana nih?
Udah lu simpen aja.
Sampai ada yang nanyain.
Kalau nggak ada yang nanya?
Mending kamu simpen aja di kantor polisi.
Kemarin aja teman saya ketinggalan koper di terminal.
Terus pas balik lagi ke sana.
Kopernya udah ada di kantor polisi.
Mau ke kantor polisi lu?
Gue mau senam.
Mangan asem kowe, Jak.
Mama nganterin kopi Babe dulu ya.
Kagak usah, mah.
Biar papa aja yang nganter.
mama bikin mie ya buat papa
dua juga dong
tapi mama beli dulu
soalnya tadi mie nya dibangun babi sebelum main futsal